Mas, Mbak, pernah lihat bayi ini nggak?
Gak pernah lihat, Dek.
Hei, berani-beraninya kalian masuk tanpa izin.
Kalian mau ngerampok ya? Heh?
Serahkan harta kamu. Cepat serahkan uang dan perhiasanmu.
Eh, jangan bengong.
Ambil semua hartanya.
Iya, buat apa bayi?
Goblok ya. Lihat dulu, Bos.
Kalau kita jual, kita dapat duit banyak, Bos.
Pinter kamu, pinter.
ini pak aja
Ini dagangan mah ditinggal.
Pasti lagi ngurusin si anak yatim itu.
Mas Ruli.
Nitun.
Pakde! Pakde!
Pergi dari sini.
Kamu anak basial.
Nina di mana, Bunda?
Di mana dia, Bunda?
Sekarang dia di mana, Bunda?
aku gak tau
Aku gak tahu. Kamu.
mas lihat aku deh
Mas, lihat aku deh.
Makasih banyak ya, Mas.
Kamu udah beliin banyak banget perhiasan buat aku.
Kamu baik ya, Mas.
Tapi kamu harus ingat, Suri.
Kamu nggak boleh ninggalin aku walaupun cuma sebentar.
Aku kan udah janji sama kamu.
Aku akan ngelakuin apa?

Lagi juga aku udah gak mikirin anak anak aku.
Terserah dia mau ngapain.
Nina.
Tunjukkan pada Asri ya Allah.
pasti harus menemukan nina
Saya harus menemukan Nino.
Nak.
pasti harus menemukan nina
pasti harus menemukan nina
Ingat, kamu itu masih punya utang aku.
Juta rupiah buat bayar adik kamu di rumah sakit.

Uang, Bude.
Aku nggak peduli.
Pokoknya kamu tuh harus bayar.
Bayar semua uang yang udah suamiku kasih buat kamu.
Atau dengan cara lain.
Kamu harus kerja, kerja.
Dan kerja sampai utang kamu tuh lunas.
Pernah lihat bayi ini nggak?
Gak pernah lihat, Dek. Gak pernah lihat, Dek.
Kalian, maaf ya. Makasih ya.
Ibu tahan dulu, Bu.
Ini bukan Nina.
Tadi saya kira itu Nina adik saya, Bu.
Bikin masalah aja.
Ganggu perjalanan orang.
Dasar anak bodoh.
Dasar anak buah sial.
Bisanya menghancurkan dan merepotkan.
Sekarang kamu.
Anakku masih di sini, Bude.
Di tempat ini, Bude.
Oh ya kamu tetap miskin toh.
Pokoknya Abu sekarang aku hukum di sini.
Di sini kamu nggak boleh makan.
Dan gak boleh minum.
Kamu baru boleh keluar di sini.
Sesuai dengan izin gue.
Bude! Bude!